Kang Mus di pasar. Kang Mus bilang saya sama Pipit bukan lagi di terminal, tapi saya jadi anak buah si bos.
Ubed apa kabar ya?
Saya nggak tahu kenapa nggak kamu telepon aja.
Kamu aja yang jawab.
Dari Saeb, aku khawatir Saeb mau ngebujuk aku supaya tetap gabung sama mereka, tetap jadi copet.
Perasaan saya nelpon Ubed.
Baiknya lagi sibuk.
Ya sudah, nanti saya telepon lagi.
Kita kehilangan Ubed lagi.
Selain kita kehilangan Ubed, saya kehilangan Mike.
Saya nggak tahu dia ke mana.
Kamu kehilangan Mike, saya kehilangan Resti.
Perempuan yang bernama Yuli yang menipu.
Kamu.
Dia.
Juga bernama Rosita, Ratna.
Nggak tahu dia bernama siapa lagi.
Mungkin dia punya 132 nama.
Saya sudah ketemu perempuan itu.
Uang yang dia ambil dari kamu 10 juta lebih sudah sama saya.
Ada perempuan yang berada di balik kesuksesan seorang lelaki.
Ada juga perempuan yang akan menjadi penyebab kehancurannya.
Belum ada yang beli.
Kalau nyopet, kita mungkin sudah dapat satu atau dua dompet.
Kamu masih mau jadi copet?
Aku selalu berharap.
Kamu gak jadi copet lagi.
Aku berharap suatu hari nanti.
Kamu jadi orang yang sukses.
Gak tahu jadi apa.
Yang penting bukan jadi copet atau jadi orang jahat.
Kenapa kamu baik sekali sama aku?
Aku nggak tahu kenapa.
Kang Musnya mana? Udah pulang. Ini.

itu ada di dalam kamar
Akhirnya ada yang beli juga. Makanya sabar. Mudah-mudahan makin banyak yang beli. Terus.
Setiap hari rame. Terus usaha kita makin gede. Amin. Cilok kita belum punya nama.
Gimana kalau kita kasih nama cilok UD, Ubed Dewi? Kenapa enggak DU aja? Dewi.
Sudah jadi apa si Iwan? Maaf bos, sasaran lolos. Masa kalian ngurus seorang Iwan aja nggak mampu?
Maaf, Bos. Saya mencari si Iwan, tapi saya juga harus balik ke terminal. Kalau saya terlalu
Lama pergi, nanti Gobang tahu. Terus kenapa sekarang kalian di sini bukan di terminal?
Perintah Kang Mus, Bos. Perintah dari Kang Mus? Ya. Tadi saya ketemu Kang Mus di pasar. Kang Mus bilang.
Saya sama Pipit bukan lagi di terminal, tapi saya jadi anak buah si bos. Ini pasti strategi.
Apa rencana muslihat? Kurang tahu, Bos. Saya nggak nanya ke kamu. Saya nanya diri saya sendiri. Maaf.
Bos, kalau gitu silakan jawab sendiri. Seperti yang saya duga, si Murad sama si Pipit tadi ke pasar.
Saya lapor belakang. Ya. Ya, ada apa, Min?
Kang, Bapak pengen ketemu.
Ya, saya ke sana sekarang.
Saya dipanggil Kang Bahar.
Walaupun bisnis kita sama Sobarna ketahuan muslihat.
Rencana harus tetap jalan seperti semula.
Jangan sampai bocor lagi.
Kamu gak perlu orang baru.
Di belakang kamu ada Murad dan Pipit.
Nagih iuran keamanan.
Semua yang buka usaha di jalan.
Iwan kan sudah keluar lagi.
Apa perlu saya?
Tunggu sebentar, Kang. Saya kasih tahu Bapak kalau kamu sudah datang.
Itu karena kamu tidak fokus.
Ada nasihat atau perintah buat saya?
Pertama, buang permen karet yang ada di mulut kamu.
Kedua, ini yang penting.
Urus saja wilayah dan anak buah kamu sendiri.
Jangan ganggu terminal.
Anak buahnya.
Jangan ganggu pasar.
Omar dan anak buahnya.
Kata bapak tunggu sebentar.
Bapak mau sholat dulu.
Bapak mau sholat.
Bapak mau sholat dulu.